Yang dapat digunakan bersama di seluruh kota. Koresponden Samuel Burke mencobanya di Paris, Perancis. The scooter invasion, the scooter apocalypse, scooter Mageddon. Electric scooters rented via apps are flooding.
Streets. Let's say we want to get this one for you. So you just have to scan the QR code that is here. QR code right there. This American startup has e-scooters in nearly 30 U.S. cities and just dropped hundreds on the streets here in Paris. And then you have to give a first push. First kind of. And then you're good to go.
kota kota tidak benar benar melihat dan sangat sulit untuk melihat
Capital being injected into this market. The cash is crucial because Lime is waging a bitter block-by-block battle for
jadi sebenarnya tidak ada banyak peraturan mengenai skuter elektrik
Years. Founder Travis VanderZanden just launched Bird in September. Now it already has scooters in 22 U.S. cities and is valued at an eye-popping $2 billion. So really the goal of Bird is to reduce car traffic and trips. People have been trying to find ways to get Americans
Out of cars for a long time, and we think Bird can have a big
Impact. The startups leave them on streets often without city approval, and the apps allow you to discard the
di mana mereka mendapat pengundangan dari pejabat
kota ini sedang bergembira dengan skuter
tentu saja mereka bergembira dengan menyerang skuter ini

Approval from the mayor's office, the city is buzzing with scooters. Well, there's definitely
A buzz riding these. It's really cool to be whizzing past the pedestrians and being able to see above everybody else. But with that
Speed, you can also feel the risk, especially when you're in the
Street and you feel a bus go past you, you can really feel your mortality. The most important advice I have for getting
On an e-scooter, sorry, is knowing when to jump off.
Scooter. Samuel Burt, CNN, Paris. Mendorong penggunaan energi baru terbarukan, Presiden Joko Widodo.
Pembangkit listrik tenaga bayu atau tenaga angin di Kabupaten
PLTB ini merupakan yang terbesar di Indonesia.
Dengan kapasitas mencapai 75 ribu megawatt.
Dan informasinya sekaligus harus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Jangan lupa bahwa tayangan-tayangan kami selalu bisa Anda saksikan di channel YouTube CNN Indonesia.
Di playlist teknologi dan gadget.
Saya Aziza Hanum pamit undur diri, jangan pernah berhenti untuk berinovasi.
Terletak di perbukitan Watangpulu, Kabupaten Sidenreng Rappang, Sulawesi Selatan.
Tiang-tiang kincir angin pembangkit listrik ini.
Baling-balingnya terus berputar.
Inilah pembangkit listrik tenaga bayu.
Yang telah beroperasi dan diresmikan oleh Presiden Jokowi pada 3 Juli lalu.
Dengan harapan, pembangunan pembangkit listrik ini dapat menciptakan daya saing bagi para investor.
Dalam memenuhi kebutuhan listrik nasional dengan biaya terjangkau.
Dengan suplai yang semakin besar.
Tentu saja kita harapkan juga nanti.
Pembangkit listrik yang baru akan selesai.
Akan selesai itu akan memberikan sebuah kompetisi yang baik.
Sehingga harga akan semakin turun.
Dan kita harapkan dengan turunnya harga listrik.
Kita harapkan juga nanti akan memberikan sebuah daya saing.
Terutama industri kita dengan negara-negara lain.
haranya saya kira benar
Kebun angin yang dibangun selama 2 tahun ini.
Terdiri dari 30 menara kincir angin raksasa setinggi 80 meter.
Dengan baling-baling 57 meter.
Dan mampu menghasilkan kapasitas listrik sebesar 75 MW.
Namun perakitannya dilakukan oleh Erwin Yahya di Banten, Jawa Barat.
PLTB Sidrap bukanlah satu-satunya.
Karena selanjutnya akan disusul pembangkit listrik tenaga bayu lainnya.
Di Jeneponto, Tanah Laut, dan Sukabumi, Jawa Barat.